CNN Indonesia Breaking News.
Polisi Tito Karnavian saat ini tengah memberikan keterangan resmi terkait larangan rencana aksi unjuk rasa 2 Desember mendatang. Anda menyaksikan Breaking News jelang aksi 2 Desember, saya Hera F. Harin. Cegah melalui kebersamaan kita tadi. Langkah-langkah proaktif. Oleh karena itu nanti kadang-kadang di dalam, apalagi kelompok-kelompok yang mohon maaf, kelompok-kelompok yang radikal Islam.
Pro kekerasan kami nangkap lebih dari 1.000 dan 600 di antaranya diproses hukum.
Kita interview. Mereka sangat-sangat menghargai satu pemikiran mereka sangat menghargai peran daripada ibu dan peran daripada istri.
Jadi kalau sudah bicara dengan ibu mereka, itu sangat hormat sekali kelompok-kelompok yang ngebom dan lain-lain ini.
Kalau dengan Bapak enggak dia, saya juga heran.
Dengan bapak enggak dia, tapi kalau udah ibu, mereka itu sangat menghormati sekali.
Demikian juga istri. Mereka pamit sama istri.
Kalau istrinya mendorong juga, ngebom nggak apa-apa, biar nanti kami ikut.
Surga masuk surga.
Itu dia lebih berani lagi.
Tapi kalau ibunya mengatakan jangan, mereka nggak berani.
Tapi kalau yang bilang bapaknya, jangan kamu ikut-ikutan kelompok itu ngebom.
Dia nggak pedulikan.
Kalau Bapak, saya juga nggak ngerti. Nanti.
Mungkin Pak Kiai, Pak Profesor lebih bisa menjelaskan.
Kenapa kok anak-anak ini yang ngebom, yang jihad-jihad ini dalam tanda petik?
Mereka lebih takut sama ibunya.
Lebih dengar ibu dan istrinya dibanding mendengarkan bapaknya.
Nah, oleh karena itu, pada kesempatan ini kan kumpul rame ibu-ibu muslimah NU seluruh Indonesia.
Tolong sampaikan pemahaman-pemahaman ini kepada ibu-ibu yang lain.
Di samping kita perlu waspada.
Berharap betul Muslimat NU ini menjadi salah satu pemersatu bangsa ini. Berperan kreatif. Silakan.
Nanti saya sangat berharap kalau dari Bu Khofifah nanti membuat program.
NKRI. Kalau nanti
Sinergi dengan Polri, kami sangat siap. Ya. Polri ini salah satu lembaga juga yang terbesar, lembaga pemerintah.
Pemerintah yang terbesar Polri, jumlahnya 430 ribu, ada di 33.
34 provinsi, 33 polda, semua kabupaten ada 500 polres, ada polsek yang menjadi.
Dan anggota polisi Babin Kamtibmas.
Ada di tiap-tiap desa.
Jadi sama Muslimah NU juga banyak ada di mana-mana.
Alangkah bagusnya kalau kita bisa sinergikan kegiatan-kegiatan untuk merajut kebinekaan dan persatuan gitu.
Kita siap untuk sekali lagi bersinergi.
Yang kedua, pemahaman-pemahaman tentang kita giring demokrasi ini menuju ke arah yang benar.
Ini mau pilkada. Pilkada ini tolong mari kita semua termasuk Muslim.
NU, kita mungkin punya pilihan, tapi dorong agar pilkada ini berlangsung dengan cara-cara.
Demokratis, jangan menghalalkan segala cara, apalagi menggunakan kekerasan-kekerasan.
Jangan. Ya. Kemudian kita dorong agar betul-betul kita dewasa dalam berdemokrasi. Kalau 2017
Pilkada-pilkada dan pemilihan nanti presiden maupun DPR berlangsung dalam suasana tanpa ada kekerasan.
Berlangsung dengan aman dan damai, itu pertanda bahwa.
Bangsa Indonesia sudah dewasa dalam berdemokrasi dan ini menjadi jaminan, menjadi modal penting bagi.
Kita nanti pembangunan bisa jalan dan arah kita berarti benar menuju kesejahteraan. Tapi kalau
Konflik besar terjadi, konflik-konflik kecil masih sering bertebaran di 2000.
Berarti demokrasi kita akan menemui batu-batu rintangan yang berat, yang berbahaya. Nah, di situlah.
Saya minta seluruh warga Nahdliyin termasuk Muslimat NU memperkuat barisan NU. Karena
Negara ini sekali lagi didirikan nasionalis, laskar pemuda, Islam moderat. Yang paling penting unsur Islam itu sekali.
Dan RU terpanggil moralnya, moralnya untuk menjaga persatuan-persatuan ini. Dan
Polisi nggak usah ditanya lagi. Kami sangat siap sama-sama TNI untuk mengamankan negara dan bangsa ini. Saya kira.
Persiapan masalahnya didadak oleh beliau tadi malam. Paling nggak saya bisa sharing aja yang.
Apa yang ada di pikiran saya, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.